Sebenarnya kalau Anda lihat versi panjangnya ya.
Saya tuh terpukau juga sama suara kakaknya.
Erwin itu memang suaranya bagus sekali pemirsa.
Kalau Anda dengarkan saja ya.
Itu suaranya saya juga sempat speechless.
Dan itu juga membuat Anji sempat terkaget-kaget.
Bahwa ini anak suaranya bagus sekali.
Dan akan mengajak.
Dua kakak beradik ini untuk hadir di konsernya.
Bernyanyi bersama dengan Anji.
Keren. Jadi gabungan MPAS ya.
Yang satu bisa menghibur karena suaranya yang lucu itu.
Unik, yang satu suaranya bagus.
Sukses ya, mudah-mudahan ada jalan.
Menuju cita-cita, jadi tidak usah lagi mengamen.
Nah, pemirsa, selain tadi ya pengamen.
Ini juga ada pengamen yang cukup kreatif, pemirsa.
Ada banyak cara untuk berkreasi.
Sekaligus juga menjadi peluang usaha.
Seperti misalnya pengamen kostum di Jalan Asia Afrika.
Hingga hantu Indonesia.
Mereka diberi upah seikhlasnya setelah berfoto bersama.
Tapi kini mereka harus bersiap-siap untuk direlokasi.
Terbentur dengan peraturan daerah.
Ardiansyah adalah orang di balik kostum superhero Batman.
Yang juga adalah salah satu pengamen kostum di Asia Afrika.
Ia turun ke jalan sejak pukul 4 sore.
Hingga pukul 11 malam setiap harinya.
Tidak mudah, tentu saja.
Selain harus terus berdiri,
Kostum dan topeng yang dipakai cukup berat.
Dan panas karena terbuat dari bahan Oscar.
Bermodal 2 juta rupiah.
Untuk membuat kostumnya sendiri.
Pendapatannya sehari-hari relatif tidak menentu.
Keberadaan mereka disambut baik oleh wisatawan lokal.
Sebagai sebuah hiburan yang murah dan menarik.
Namun justru sulit dimengerti oleh wisatawan asing.
Oh, it's pretty creepy.
Sometimes when you're walking like in the
Dark time. So yeah, I still don't understand what it's like. What is the main Did you find it interesting? As
Probably not Indonesian. I like some here on the weekend. Here.
Something like a street market, and it's beautiful. Ih, keren.
Banget ya sore-sore.
Untuk cuci mata, kemudian untuk.
Habisin waktu gitu, pokoknya asik deh.
Bandung keren, kece, nggak.
Namun keberadaan mereka yang mencari nafkah.
Di pedestrian Jalan Asia Afrika terbentur dengan perda.
Tentang penyelenggaraan ketertiban.
Meski demikian, revisi tentang undang-undang tersebut.
Tengah digodok dan akan lebih terfokus pada aturan ketentraman.
Ketertiban umum, termasuk aturan mengenai usaha pengamen berkostum dan mobil toko.
Pada akhir pekan, para pengamen kostum ini membatasi kegiatan.
dengan hanya dua puluh hingga dua puluh lima tahun
sehingga setelah pengamen berkostum
membuat kegiatan yang lebih berat
dan membuat kegiatan yang lebih berat

dan membuat kegiatan yang lebih berat

Sementara pada hari biasa,
Tak lebih dari 10 kostum.
Revita Ritarani, Bandung.